Gimana, ada sepatah kata dikit aja, Mas, untuk keterangan dikit aja, Mas. Dikit. Dikit. Benar toh, Pak? Dari ada yang mau disampaikan, Mas?
Ada satu kejadian sebelum tanggal.
7. Ini Pak Heri robek nih, berdarah. Ini terjadi tanggal 6. Pertanyaannya kan begitu kan, siapa yang melakukan?
Betul nggak? Terjemahkan sendiri. Di tanggal 6, Pak Ferry.
Bibirnya berdarah. Ada yang mencakar tuh. Betul.
Pak Ferry ya. Betul ya. Ini bibir berdarah dicakar ya. Ada bukti kekerasan. Di Kediri itu saya mungkin tidak bisa bercerita banyak, tapi terjadi percekcokan antara saya dengan pihak istri.
Jadi saya tekankan lagi, ada terjadi percekcokan yang luar biasa.
Ya, akhirnya saya berniat untuk
Istri saya sedang histeris.
Menenangkan, memeeting nggak, Pak?
Bagaimana cara Bapak menenangkan itu?
Menenangkan dari istri saya sudah histeris.
Memukul-mukuli dirinya sendiri.
Berusaha menyakiti diri sendiri? Iya.
Jadi saya mengangkat beliau ke kasur.
Pada saat itu beliau memajukan mukanya.
Menempel mukanya ke saya.
Dengan mengumpat kata-kata.
Akhirnya saya ingin menyudahi, saya bilang.
Karena kata-kata itu yang buat saya.
Sudah keluar dari mulut istri saya.
Akhirnya saya ingin menyudahi.
Saya rebahkan dia di tempat tidur.
Dan pada saat itulah dia bilang bahwa.
Saya mematahkan hidungnya.
Sampai detik ini.
Adalah membuka komunikasi.
Saya masih suami sahnya.
Tapi pada saat kejadian.
Pintu komunikasi itu sudah tertutup.

Baik untuk saya maupun keluarga saya.

Saya mempunyai seorang ibu usianya 76 tahun.
Yang sekarang sedang jatuh sakit.
Karena ada pemberitanya ini.
Ibu saya sudah mencoba juga.
Yang biasa di mana ada masalah rumah tangga.
Biasa keluarga lah yang akan menyelesaikan.

Saya.
Juga sangat menyesalkan.
Yang tadinya harapan saya.
Bukan malah memperkeruh atau memperuncing.
Bahkan.
Sampai saya dibilang.
Saya masih suaminya.
Hukum selanjutnya ya kita.
Nanti masih menunggu bagaimana.
Hasil pemeriksaan dari penyidik.
Yang bersangkutan bisa ditahan.
Tapi semua tergantung daripada hasil pemeriksaan penyidik.
Kita tunggu saja nanti sore.
Seperti apa hasil pemeriksaan.
Oleh penyidik terhadap
Untuk permintaan dari pengacara.
Agar tidak ditahan.
Ya kita tunggu saja ya, nanti penyidik seperti apa.
Karena semua terkait pemeriksaan ini adalah.
Kewenangan daripada penyidik.
Tindih dari atas begitu, tangannya diginiin.
Terus kepalanya begini, Bu, ya.
Gimana sekarang? Lipatkan ininya ke 4 kali lipat. Ya.
Tekan dahinya ke pangkal hidung.
Ya, itulah yang menghasilkan.
Ya, ini dia nih.
Yang sangat banyak.